Meningkatnya angka COVID-19 di Kota Bekasi beberapa pekan terakhir.
Membuat petugas gabungan tim percepatan gugus COVID-19 Kota Bekasi.
Gencar melakukan pencegahan.
Salah satunya dengan melakukan rapid test di kafe.
Dari 45 pengunjung di salah satu kafe yang dilakukan rapid test,
Terdapat satu orang warga yang reaktif.
Yang kemudian ditangani petugas Dinas Kesehatan Kota Bekasi.
Petugas gabungan Sat Narkoba Polres Metro Jakarta Pusat.
Bersama TNI dan Satpol PP.
Mendatangi sebuah kafe di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Yang masih buka di atas pukul 9 malam.
Petugas meminta pengelola kafe untuk membubarkan pengunjungnya.
Karena melanggar aturan pergub yang berlaku.
Yaitu pengunjung hanya diperbolehkan menikmati fasilitas makan di tempat.
Di bawah jam 22.
Petugas gabungan Satgas Percepatan Penanganan COVID-19.
Yang dipimpin oleh Wakil Wali Kota Bandung.
Pada Kamis malam.
Menutup jalan Dipati Ukur Bandung.
Sejumlah pedagang kaki lima yang berdagang di bahu jalan.
Dipaksa untuk segera tutup.
Rencananya penutupan jalan selama 14 hari ke depan.
Dari pukul 18 sore hingga 6 pagi.
Kebijakan tersebut diambil setelah Bandung berada dalam zona merah.
Dan aktivitas di Jalan Dipati Ukur.
Bisa menjadi potensi penyebaran COVID-19.
Liputan CNN Indonesia.